Sebuah rumah kontrakan di Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu dini hari digerebek tim Reskoba Polresta Sidoarjo.
Dalam penggerebekan itu polisi menemukan lebih dari 5 juta butir pil PCC dan Somadril.
Satu orang pelaku ditangkap.
Rabu dini hari, tim Reserse Narkoba Polresta Sidoarjo menggerebek sebuah rumah di kawasan Cawo Cangkring, Wonoayu, Sidoarjo, Jawa Timur.
Dari operasi ini, aparat mendapatkan sedikitnya 5 juta butir pil PCC dan menangkap seorang penjaga rumah.
Sang penjaga rumah mengaku hanya bertugas sebagai penjaga gudang dan mendapat upah 9 juta rupiah per bulan.
Ia juga mengaku hanya bekerja sendiri. Namun petugas masih terus menyelidiki pemilik jutaan pil PCC ini.
Setelah kita buka ternyata ini jenis PCC.
Salah satunya mereknya Somadril.
itu kan tahun dua ribu dua belas

Izin edarnya oleh Balai POM sudah dibekukan.
Nah, ini kita temukan.
Yang menarik itu kan.
Ada berapa jumlahnya?
Kalau dihitung secara rinci masih belum ya.
Cuma secara berat kotor itu sekitar hampir 5 juta butir sekian ya.
Selain 5 juta butir pil PCC, petugas juga menyita alat untuk mengemas pil.
Diperkirakan total nilai pil mencapai
Lebih dari 10 miliar rupiah.
Polisi menduga jutaan pil PCC dan Somadril ini akan diedarkan ke sejumlah kota besar di Jawa Timur.
Namun untuk memastikannya, polisi masih menunggu hasil pemeriksaan tersangka.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.